Formasi pesawat tempur TNI Angkatan Udara untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Formasi pesawat tempur ini terdiri dari pesawat T-50 Golden Eagle dan F-16 Fighting Falcon.
Membentuk Arrowhead Formation diikuti formasi pesawat Sukhoi 27 dan 30.
pesawat tni angkatan udara ini terdiri dari pesawat t lima puluh golden eagle dan f enam belas fighting falcon
Republik Indonesia. Pesawat T-50 Golden Eagle bermarkas di Pangkalan TNI AU Iswahyudi Madiun.
Pesawat F-16 Fighting Falcon bermarkas di Pangkalan TNI AU Rusmin Nuryadin Pekanbaru.
Serta pesawat Sukhoi 2730 bermarkas di Pangkalan TNI AU.
Sultan Hasanuddin Makassar.
Yang kami hormati, marilah kita dengarkan ucapan selamat yang akan disampaikan secara langsung dari kokpit pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Kami, Elang-Elang Muda TNI Angkatan Udara, mengucapkan Dirgahayu.

Kita prestasi.
Bangsa.
tni angkatan udara
tni angkatan udara
tni angkatan udara
tni angkatan udara
tni angkatan udara
tni angkatan udara